Sembuh dari COVID-19 bukan berarti Anda terbebas selamanya ya dari potensi terinfeksi kembali atau bisa dikatakan sebagai reinfeksi.
Lalu apa saja faktor risiko dan bagaimana mencegahnya?
Kita sudah terhubung dengan Profesor Iris Rengganis yang merupakan dokter spesialis penyakit dalam yang juga merupakan Ketua Pengurus Pusat Perhimpunan Alergi Imunologi.
Selamat malam Prof, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Semoga dalam kondisi sehat, Prof.
Langsung saya akan tanya, ini faktor risikonya apa sih Prof yang membuat seseorang bisa terinfeksi kembali COVID-19?
Ya, jadi kalau reinfeksi itu bisa terjadi karena beberapa hal.
Ya, di antaranya adalah imunitas.
Jadi kadar antibodi yang mulai menurun atau munculnya strain atau varian baru ya yang bisa menghindar dari imunitas yang telah terbentuk sebelumnya.
Di saat ini data.
Data ya ada yang ada itu menunjukkan rata-rata antibodi yang bertahan itu berkisar sekitar 3 sampai 6 bulan setelah vaksinasi primer.
Ya, jadi setelah dua kali vaksin, dia 3 sampai 6 bulan antibodi sudah mulai menurun.
Nah, itulah alasannya harus diberi vaksin yang ketiga, dosis penguat yang kita sebut booster.
Kalau tidak, reinfeksi akan terjadi berulang kali.
Apalagi Omikron ini lebih mudah menular.
Kalau daya tahannya apa tidak dijaga.
Itu kita bicara tentang jarak antara vaksinasi kemudian kaitannya dengan faktor risiko untuk bisa terinfeksi COVID-19 kembali.
Tapi kalau kita bicara soal kondisi tubuh, dok.
Ketika sudah terinfeksi COVID-19, berapa lama biasanya antibodi pasca infeksi COVID tersebut bertahan dalam tubuh?
Karena beberapa kasus memang menyatakan bahwa dalam kurun waktu kurang dari satu bulan ada yang kemudian terinfeksi kembali.
Nah, ini jadi pertanyaan.
Berapa lama memangnya antibody itu biasanya bertahan?
Dan kenapa biasanya bisa ada infeksi ulang dalam jangka waktu yang singkat begitu, Prof?
Ya, itu memang tergantung tinggi antibodi yang dalam tubuh kita.
Yang kita sebut neutralizing antibody.
Dan setelah kita terkena infeksi, tergantung infeksinya bagaimana.
Ya, kalau infeksinya ringan, mungkin hanya 1-2 bulan dia bertahan.
Ya, tapi kalau infeksi berat dia bisa sampai 3 bulan dia bertahan.
ya setelah satu bulan
Ya. Jadi kalau infeksi ringan 1 bulan bertahan.
Ya tentu saja dia kalau daya tahannya tidak dijaga, ya udah protokol kesehatan yang baik, bisa terinfeksi ulang.
Ya, dan faktor risiko serupa ya dengan infeksi primer, yaitu misalnya orang usia lanjut, itu juga daya tahannya juga sudah mulai menurun.
Ya. Kemudian beberapa orang yang mendapat terapi imunosupresan itu juga daya tahannya juga lebih menurun dibandingkan orang yang tidak sakit.
Ya, diabetes, kanker, gagal ginjal, dan lain sebagainya.
Ya, dan selain itu.
Orang yang sudah lama mendapatkan vaksin lebih dari 6 bulan atau setelah 3 bulan terinfeksi sebelumnya juga berisiko untuk terinfeksi ulang.
Ya, jadi memang untuk Omikron ini memang luar biasa.
Penularnya begitu cepat, jadi kalau kita tidak jaga daya tahan yang baik, ya protokol kesehatan tidak jaga, itu akan terulang lagi reinfeksi.
Baik, ini perlu saya tegaskan lagi, Prof.
Tadi Prof sempat menyebutkan bahwa tergantung dengan kadar antibodi kaitkan dengan gejala-gejala yang dialami begitu ya Prof.
Kemudian betul artinya jika seseorang terkena COVID, kemudian gejalanya relatif ringan atau mungkin bisa dikatakan OTG.
Apakah itu kaitannya dengan antibody yang juga terbentuknya tidak terlalu banyak begitu Prof atau seperti apa?
Jadi kalau gejala ringan, otomatis antibodinya juga tidak akan terbentuk banyak.
Ya, makanya itu dalam satu bulan dia antibodi sudah menurun.
Nah, jadi makanya orang yang gejala ringan vaksinasi diberikan 1 bulan setelah dia.
Sembuh. Kalau enggak dia akan terinfeksi lagi.
Jadi kita harus lihat bahwa dia gejala ringan sedang berat ya.
Kalau ringan sedang itu satu bulan itu antibody udah menurun.
Baik, itulah mengapa ketika mungkin dinyatakan positif COVID-19, tapi termasuk dalam OTG atau gejala ringan itu justru bukan membuat kita untuk, justru hal itu membuat kita lebih waspada ya, Prof ya?
Karena justru itu tandanya adalah ada potensi bahwa antibody di tubuh kita itu justru terbentuknya.
Tidak optimal begitu ya. Oleh karena itu harus di-boost dengan adanya vaksin booster dalam jangka waktu 1 bulan.
Tapi kalau bagi baik.
Kita bicara soal varian Omikron yang tadi juga disebutkan.
Ada presentasenya tidak sih, Prof? Berapa persen kemudian varian Omicron ini memiliki risiko untuk menginfeksi ulang begitu dibandingkan dengan varian-varian lain sebelumnya?
Ini dan pernah dikatakan ada beberapa yang juga mengatakan.
Berapa kali lipat ya.
Ada yang dikatakan 500 kali lipat lebih cepat menularkan.
Tapi persentase saya tidak tahu persis, tapi dikatakan demikian.
Ya, penularan sekian kali lipat lebih cepat.
Nah, ini khas pada Omikron.
Jadi kalau kita lihat juga gejalanya itu juga lebih banyak di tenggorokan.
Beda ya dengan Delta yang lebih muncul sesak napas.
Ya, karena Omicron itu lebih banyak dia bercokol di tenggorokan.
Sedangkan kalau yang Delta.
Pasti lebih banyak di paru-paru.
Ya karena itu gejalanya lebih banyak dia batuk kering, tenggorokan yang sakit, ya tenggorokan nyeri.
Nah, seperti itu.
Kita akan juga membicarakan satu hal yang juga ramai diperbincangkan ya, Prof.
Ini adanya Florona.
Di mana satu kondisi infeksi dua virus bersamaan begitu.
Corona dan juga flu.
Nah, apakah ini artinya jika seseorang mengalami flu,
Pasti daya tahan tubuh atau imunnya juga mungkin.
menurun begitu.
Nah, ini yang kemudian apakah membuat juga reinfeksi juga berpotensi tinggi terjadi bagi orang yang flu ini, Prof?
Jadi flurona itu suatu kondisi di mana seseorang yang sudah kena COVID infeksi, dia koinfeksi influenza.
Ya, jadi ini yang disebut flurona.
Itu akan memperberat gejala COVID-19-nya.
Itu yang akan lebih mempercepat kondisi.
Perburukan ya menyebabkan kematian.
Ya, karena itu memang saat ini WHO sudah merekomendasikan agar dilakukan juga vaksinasi influenza di samping vaksinasi COVID-19.
Tujuannya supaya tidak jadi flurona.
Jadi pada COVID-19 itu influenza sering kali bersamaan terjadinya.
Dari tadi kita membahas tentang reinfeksi yang terjadi.

Juga sejumlah contoh kasus.
Begitu, reinfeksi bahkan bisa terjadi 2-3 kali gitu, Prof, terhadap satu orang.
Dampaknya seperti apa sih Prof terhadap tubuh ketika terjadi reinfeksi itu?
Karena kan untuk COVID saja ada kita istilah long COVID begitu.
Tapi jika terjadi COVID berkali-kali.
Nah, dampaknya nanti apa bagi tubuh ya Prof ya secara umum dan juga khususnya paru-paru?
Ya, jadi begini ya.
Jadi kalau kita ngomong sedikit saya ke varian Omicron dulu ya.
Secara analisis dan genetik itu ternyata dia mempunyai variasi berbeda jauh dalam reseptornya.
Dibandingkan varian sebelumnya.
Sehingga meningkatkan kemampuannya untuk menginfeksi ulang.
Ini satu ya.
Nah, kemudian setelah dia menginfeksi ulang, terutama kerusakan organ tubuh yang berulang.
Dan terjadi inflamasi kronik ya.
Sehingga sebabkan gangguan organ tubuh yang multiple.
Jadi tidak hanya paru, tetapi juga terjadi long COVID.
Long COVID sendiri inilah merupakan sindrom serupa dengan autoimun.
Mirip dengan autoimun ya.
Dengan gejala inflamasi dan kerusakan organ multiple serupa.
Makanya pada long COVID itu nyeri sendinya sangat kelihatan sekali.
Ya, kalau di paru-paru udah jelas kan kalau COVID itu menyerang paru.
Jadi paru-parunya sudah pasti ada apa namanya inflamasi.
Ya, inflamasi kalau kita tidak tangani dengan baik, inflamasi berjalan kronis.
Sampai sesak nafas.
Itu yang kita tidak harapkan.
Pada long COVID sering kali PCR itu negatif.
Tapi dia kadang-kadang masih ada rasa sesak ya pada paru-parunya.
Nah, dengan kondisi kondisi atau gejala gejala yang tadi disebutkan.
Kondisi seperti apa yang membuat kita harus sadar untuk kemudian memeriksakan kondisi kesehatan?
Agar tidak sampai terlambat begitu, Prof?
Dampak dari yang kita katakan sebagai long covid.
Apalagi kalau punya riwayat terinfeksi lebih dari satu kali.
Sesuai gejala yang muncul.
Ya, artinya bukan long COVID terus kita pulang, kita udah santai, terus bisa ke mana-mana, tidak demikian.
Ya tetap berobat untuk long COVID-nya. Ya.
Kalau memang ada keluhan masih di paru, ya tentu saja dia harus berobat ke dokter paru atau penyakit dalam.
Sedangkan kalau ada nyeri-nyeri sendi,
Ya seperti itu ya, itu dia harus juga mengantisipasi.
Nyeri-nyeri sendinya ya diobati.
Beberapa orang saya lihat banyak juga yang fisioterapi juga karena nyeri sendinya.
Ya, jadi hal-hal seperti itu long COVID ini harus betul-betul ditangani dengan baik.
Jangan kita mendiamkan saja.
Kemudian apa namanya, jadi artinya tidak diobati dengan baik ya bisa saja nanti terulang-ulang lagi atau reinfeksi lagi ya.
Daya tahan harus diperbaiki.
Daya tahan, tidur cukup.
Itu juga harus utama sekali ya, tidur cukup.
Jadi intinya kalau istirahat kurang, daya tahan otomatis juga akan menurun.
Kalau sudah terjadi long COVID,
Itu betul-betul kita harus perhatikan.
Jangan dianggap ringan semuanya.
Oke, jangan dianggap ringan.
Jadi selain menjaga daya tahan tubuh.
Apalagi Prof yang harus kita waspadai?
Terutama bagi mereka yang sudah pernah positif COVID-19.
Agar tidak terinfeksi kembali.
Karena kalau tadi kita dengar ini sangat mengkhawatirkan takutnya ketika terjadi reinfeksi itu terhadap tubuh.
Ya, jadi segera booster ya.
Jadi kalau sudah mendapat panggilan booster ya.
Dan gunakan masker dengan benar.
dan sekarang masker
Sekarang masker yang dianjurkan kalau bisa memakai KN95 atau N95.
Diusahakan demikian ya.
Terutama kalau kita beraktivitas di dalam ruang tertutup.
Atau banyak sekali aktivitas keluar.
Ya, karena kita tidak tahu penularan itu akan ada di mana-mana.
Usahakan jangan makan bersama.
Ya, jangan foto-foto pada saat dengan buka masker.
Nah, untuk Omicron ini hati-hati.
Penularan sangat cepat.
Buka masker sedikit saja kita meleng.
Nggak lupa atau bagaimana.
Foto sebentar itu bisa kena. Dan
Protokol kesehatan harus dijaga.
5M itu harus dijaga.
Walaupun terputus tengah-tengah siang tidur.
Jam misalnya seperti itu ya.
Yang ringan, jangan yang berat ya.
Bekerja jangan stres.
Nah, stres ini juga ya.
Ada juga yang disebut fatigue pandemic.
Atau pandemic fatigue ya itu juga.
Orang akhirnya udah capek dengan pandemik.
Nah, itu tidak boleh ya.
Tetap harus semangat.
Tetap harus hidup normal.
Tetap harus bekerja sesuai fungsinya masing-masing ya.
Sesuai pekerjaannya masing-masing.
Jadi jangan jadi fatigue pandemic.
Nah, ini fatigue pandemic inilah yang kadang-kadang.
Orang membiarkan saja.
Bodo amat lah.
Saya buka aja masker.
Udahlah begini.
Itu nggak boleh ya. Baik.
Jadi tetap harus jaga protokol kesehatan.
Vaksin ini adalah salah satu cara.
Ya, ini yang harus kita jelas ya.
Banyak sekarang masyarakat mengatakan.
Percuma dong divaksin.
Kita tertular berapa kali.
Tetap booster lakukan.
Segera lakukan kalau sudah mendapat panggilan.
Baik, artinya adalah protokol kesehatan.
Harus terus dilaksanakan protokol kesehatannya.
Kemudian jaga daya tahan tubuh.
Imun begitu ya Prof ya.
Dengan istirahat cukup.
Dan juga berolahraga.
Begitu untuk menjaga daya tahan tubuh.
Dan juga lakukan vaksinasi.
Walaupun semua itu saja sudah dilakukan.
Apalagi tidak dilakukan sama sekali ya Prof ya.
Ya, betul sekali.
Baik, terima kasih banyak sekali lagi.
Prof Iris Renggani sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Kita sama-sama berharap kita selalu dalam kondisi sehat ya, Prof.
Baik, terima kasih.
Selamat malam, Prof.
Jokowi tidak berhenti di situ, partai yang akan memulai debutnya di pemilu 2019 ini bahkan sudah merancang format kabinet pemerintahan Jokowi jilid kedua.
Partai Solidaritas Indonesia yang sudah menyatakan dukungan bagi Joko Widodo untuk maju di Pilpres 2019 mengeluarkan manuver politik baru dengan mengusulkan 12 kandidat calon wakil presiden pendamping Jokowi.
Kandidat ini berasal dari perwakilan partai politik, pensiunan TNI, tokoh agama,
Sampai teknokrat dan pengusaha.
Mereka adalah Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, pengusaha Chairul Tanjung, mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah Din Syamsuddin, pakar e-commerce Nadiem Makarim, Ketua Umum PBNU Kiai Haji Said Aqil Siroj, mantan Ketua MK Mahfud MD, Ketua Umum GP Ansor Yaqut Cholil Qoumas, mantan Panglima TNI Moeldoko, Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti,
Rusdi Kirana. Seperti dikutip laman detik.com, Ketua Umum PSI Grace Natalie meyakini nama-nama cawapres yang disorongkan PSI akan dipilih oleh Jokowi.
Grace meyakini nama-nama yang diusulkan bisa membantu mempercepat laju kinerja Jokowi di periode kedua.
Tidak hanya mengusulkan nama cawapres, PSI juga membuat formasi kabinet pemerintahan Jokowi Jilid 2.
Beberapa kementerian berubah nomenklaturnya seperti Kementerian Kominfo dan Big Data dan Kementerian UKM, Ekonomi Kreatif, Startup, dan Pemuda.
Beberapa nama tokoh yang masuk sebagai menteri kabinet ala PSI ini.
Antara lain Jimly Asshiddiqie sebagai Menko Polhukam, Todung Mulya Lubis sebagai Menkumham, dan Bupati Bantaeng Nurdin Abdullah sebagai Menteri Perindustrian.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Lalu apa saja pertimbangan PSI mengumumkan nama usulan calon wakil presiden dan membuat formatur kabinet ala mereka?
Apakah ini suatu hal yang wajar dalam fatsun politik Indonesia?
Yuk kita akan bahas bersama Samara Amani, Ketua DPP Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Terima kasih Samara sudah datang.
Kemudian ada Bang Ubedillah Badrun, analis politik dari Universitas Negeri Jakarta.
Terima kasih Bang Ubed sudah datang.
Saya mau tanya ke Samara ini untuk mempertanggungjawabkan apa yang sudah dirilis.
Ini maksudnya apa? Apa yang dituju?
Ataukah memang apa yang sebenarnya ingin dituju oleh PSI dengan menyusulkan 12 calon nama ini?
Ini cara menyaringnya itu seperti
ya sebenarnya ini kita menginventarisir nama nama
ya sebenarnya ini kita menginventarisir nama nama

Anda melihat dari berbagai bidang.
Yang ada. Misalnya kalau misalnya melihat dari nama-nama cawapres, kita lihat ada dari kalangan santri.
Ada Kiai Said, ada Gus Yakut, ada Prof Mahfud, ada Jenderal, ada Pak Muldoko.
Ada kalangan pengusaha misalnya ada seperti Nadiem Makarim dan lain sebagainya.
Nah, ini semua kita inventarisir melihat dari hasil-hasil obrolan dengan teman-teman di daerah juga.
Yang melihat ada tokoh-tokoh yang menurut mereka cocok juga untuk kita usulkan sebagai cawapres.
Tapi tentunya ini semua.
Hanya usul dan kita membuka ruang bagi publik untuk mendiskusikan hal ini.
Justru pada akhirnya tentunya yang paling berhak menentukan siapa cawapres yang paling layak tentu Pak Jokowi.
Jadi memang kenapa kami usulkan bahkan dengan formasi kabinet itu supaya memang publik betul-betul mulai membicarakan siapa saja sih orang-orang yang kira-kira cocok memimpin Indonesia ke depan.
Jika nanti presidennya yang terpilih Pak Jokowi.
Karena sekali lagi itu kan presiden yang PS dukung. Gitu.
Dan sebenarnya ini upaya untuk kemudian membeli kucing di luar karung.
Jadi nggak membeli kucing dalam karung.
Jadi bisa kebayang sebenarnya kabinet seperti apa yang baik dan lain sebagainya.
Dan bisa didiskusikan atau bahkan publik bisa memberikan masukan masukan terkait itu.
Ini aspirasinya apa namanya orang masyarakat atau konstituen PSI atau kader-kader PSI atau memang aspirasinya Presiden Jokowi?
Karena kan ini kan yang akan mencari karungnya itu kan atau melihat kucingnya itu kan kucingnya Presiden Jokowi bukan kucingnya PSI gitu.
Sebenarnya kita ada semacam litbang di PSI.
Ini juga sebenarnya usulan dari teman-teman PSI dan kader-kader PSI.
Dan juga sambil melihat.
Tokoh-tokoh yang kemudian bermunculan yang cocok, yang kita lihat sesuai dengan kompetensinya masing-masing begitu.
Nah, kalau Presiden Jokowi sendiri tentunya tidak pernah meminta apa pun dari PSI.
Tapi kami sebagai partai politik ya kami ingin memberikan masukan saja.
Dan ini sebenarnya bukan hanya PSI sebagai partai politik yang bisa memberikan masukan.
Saya pikir, kami pikir bahkan organisasi-organisasi kemasyarakatan, LSM juga bebas memberikan masukan demikian kepada presiden.
Kan bebas saja memberikan masukan.
Sejak kapan PSI kemudian?
Apakah sejak rame rame cawapres?
Sejak ada ketua partai yang masukin baliho atau masang baliho.
Kemudian PSI kemudian baru berpikir gitu.
Kira-kira calon wakil presiden ini yang kemudian cocok untuk mendampingi presiden.
Sebenarnya dalam beberapa minggu terakhir kita udah melihat ya.
Melihat dan mulai menginventarisir, mulai menyusun formasi tersebut gitu.
Dan dalam formasi itu kan ada banyak nama.
Jadi kami juga tidak memaksakan nama-nama tertentu.
Justru intinya, inti dari formasi kabinet dan inti dari usulan cawapres-cawapres ini.
Kami ingin publik mendiskusikan ini.
Dan mulai melihat siapa sih tokoh-tokoh.
Yang kira-kira cocok untuk mendampingi Pak Jokowi.
Cocok untuk dalam kabinet Pak Jokowi nanti.
Oke, nanti kita sebelum kita akan bahas satu persatu nama-nama yang kemudian dicalonkan PSI.
Saya mau ke Bang Ubedullah.
Ini wajar nggak dalam fatsun politik Indonesia?
Kalau misalnya ketua umum partai ingin mendampingi presiden.
Atau maju dalam kontestasi politik itu sudah hal yang biasa.
Tapi ketika partai politik menjembrengkan 12 calon wakil presiden.
Pilihan mereka untuk disorongkan kepada Presiden Jokowi gitu.
Ini hal yang wajar dalam fatsun politik kita atau gimana?
Ya, sebetulnya tidak wajar ya.
Atau ya sedikit aneh lah di dalam politik kita.
Karena kalau terkait dengan kabinet itu kan sebutnya di dalam konstitusi kita.
Pasal 17 Undang Dasar 45 itu sangat jelas bahwa menteri itu adalah hak prerogatif presiden.
Jadi tidak bisa kemudian diintervensi oleh siapa pun di dalam menentukan kabinet.
Tetapi ya ini ruang kemungkinan yang dilakukan oleh PSI.
Karena nampaknya PSI cukup.
Kesulitan untuk mengambil isu yang strategis dalam konteks politik menjelang 2019.
Jadi ini strategi komunikasi politik saja untuk mencari perhatian. Betul, saya kira. Caper gitu.
Saya kira itu. Iya.
Mungkin juga ini kegenitan politik yang ingin ditunjukkan pada publik.
Agar kemudian ada efek kejut.
Lalu publik kemudian tertarik dengan apa yang dilakukan oleh PSI.
Kalau dari nama-nama calon wakil presiden, apa sih kemudian selain ingin membentuk atau membuat efek kejut?
Mencari perhatian publik.
Bagian dari komunikasi politik.
Tadi, apa menurut Anda asbabunuzulnya Samara dan kawan-kawan tiba-tiba mengeluarkan 12 nama?
Sementara kan partai partai lain kalau kita komparasikan dengan partai partai lain.
Justru mereka menyorongkan ketua ketua partainya untuk dipinang oleh Presiden Jokowi gitu.
Saya kira PSI tentu punya berbagai pertimbangan ya untuk kemudian memunculkan 12 nama.
Mereka bisa saja berbasis riset dan sebagainya.
Tapi mau menunjukkan bahwa PSI tidak punya kepentingan politik pragmatis.
Mau menunjukkan itu.
Sehingga kemudian tidak ada satupun calon wakil presiden yang berasal dari PSI.
Tetapi kemudian publik juga menangkap begitu kan.
Iya, ini sebetulnya dibalik itu semua juga adalah ada kerangka pragmatisme di tubuh PSI.
Kan kita tidak tahu apa kerangka pragmatisme itu.
Itu ada ruang kemungkinan koneksi antara PSI dengan orang orang yang 12 orang itu.
Nah, itu kita akan bahas mengenai 12 orang.
Apa yang membuat PSI mencalonkan 12 orang itu?
dan apakah ada perbedaan
Ada peluang-peluang pragmatisme misalnya hengki pengki politik dibalik pengajuan ini?
Karena ini kan mendapatkan eksposur yang luas dari publik.
Kita akan bahas itu usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Masih membahas nama-nama calon wakil presiden yang kemudian ujuk-ujuk diajukan oleh PSI.
Yang membuat kita kaget kok tiba-tiba mengajukan 12 nama.
Kita akan lihat itu siapa saja nama-namanya di belakang kita.
Ya, harus agak muter saya.
Nah, ini dia nih.
Airlangga Hartarto, Hairul Tanjung, Din Samsudin, Luhut Panjaitan, Muldoko, Muhammad Mahfud MD, Nadiem Makarim, Said Agil Siraj, Sri Mulyani Indrawati, Susi Pujastuti, Rusdi Kirana, dan Yaqut Cholil Qoumas.
Apa pertimbangan pertimbangan Anda selain tadi merepresentasikan dari kalangan TNI, santri, pengusaha, ekonom, teknokrat gitu.
Nama-nama ini, kenapa nama-nama ini yang bisa muncul gitu sih, Sam?
Ya memang Kalau misalnya Airlangga, kemudian Chairul Tanjung dan Samsudin.
Ya, ini yang representatif ya.
Misalnya kayak Pak Airlangga, beliau adalah seorang politisi.
Kita juga ingin tunjukkan bahwa politisi juga punya kemampuan.
Nggak selalu kemudian kita harus anti terhadap politisi.
Banyak politisi-politisi yang juga memiliki kompetensi.
Pak Airlangga terkenal sebagai politisi yang lincah.
Yang di mana Pak Jokowi menunjukkan gitu ya kepuasan dengan Pak Airlangga.
Misalnya kemarin jogging bareng pakai baju kuning gitu kan.
Dan tokoh-tokoh yang lain misalnya seperti Gus Yakut.
Mas gitu ya, seorang pemuda santri punya komitmen toleransi yang jelas.
Komitmen pluralisme yang jelas.
Ada Nadiem Makarim, idolanya anak-anak muda saat ini.
Pakar hukum tata negara, punya pemahaman Islam yang baik juga secara bersamaan.
Ada jenderal di situ, Pak Muldoko sebagai panglima.
Pak Luhut juga yang dikenal memiliki kedekatan.
Dan ada dua tokoh perempuan, misalnya Bu Sri Mulyani dan Bu Susi.
Dua Srikandi yang begitu mencolok di dalam kabinet kerja.
Pak Rusdi Kirana sebagai pengusaha.
Jadi sebenarnya ini merepresentasikan dari berbagai macam latar belakang.
Jadi ada latar belakang pengusaha, ada Pak CT misalnya, ada Pak Rusdi Kirana.
Latar belakang santri di sini ada banyak.
Kan ada latar belakang misalnya startup, anak muda, jenderal dan perempuan.
Jadi yang mana yang paling cocok tentu Pak Jokowi yang pasti paling tahu, bukan kami.
Karena memimpin Indonesia ke depan selama 5 tahun kan butuh chemistry juga.
Tapi Anda lihat orang-orang 12 nama ini punya chemistry dan punya.
Kesamaan ideologi dan visi dengan Presiden Jokowi.
Kami lihat dari sisi kompetensi mereka memiliki kesamaan itu dengan Pak Jokowi.
Tapi tentunya mana yang lebih cocok dengan pola kerja Pak Jokowi itu kan Pak Jokowi sendiri.
Lucunya Samara, kenapa yang dipilih ini hanya saya lihat sebelum saya masuk ke kenapa tidak ada calon dari PSI.
Kenapa hanya ketua umum Partai Golkar yang kemudian masuk dalam kandidat calon wakil presiden?
Ada ketua umum partai yang lain yang sudah memasang baliho di seluruh Indonesia.
Mengajukan diri sebagai calon wakil presiden Jokowi.
Itu tidak masuk kriteria juga orang-orang seperti itu?
Sebenarnya dari ini sih hasil obrolan kami di PSI dan hasil inventarisasi kami.
Kami melihat dari seluruhnya yang paling cocok untuk menjadi wakil Pak Jokowi.
Misalnya dari ketua umum yang ada ya.
Itu Pak Airlangga Hartarto.
Tapi bukan berarti kami kemudian menganggap ketua umum-ketua umum yang lain tidak layak.
Misalnya Caimin gitu yang sudah maksang billboard di mana-mana, Anda lihat nggak cocok sebenarnya.
Ya itu hasil obrolan kami sih menyatakan ya demikian 12 nama ini.
Nggak cocok berarti Cak Imin.
Ya Anda nggak masukin situ gitu.
Tapi misalnya seperti misalnya Mas Romahurmuziy gitu.
Misalnya Pak Romahur Muzi ya dia ada menjadi salah satu kandidat menteri.
Atau misalnya Mas AHY gitu. Presiden, ya?
Ya, melihat track record dan lain sebagainya, kami lihat ada posisi-posisi yang lebih pas untuk mereka.
Tentunya tanpa mendahului Pak Jokowi yang lebih memahami.
Buat PSI memilih calon wakil presiden non partisan menjadi lebih penting.
Karena mayoritas di sini non partai gitu.
Anda dikotomi dikotomi itu nggak maksudnya?
Kenapa non partai yang lebih didahulukan gitu?
Sebenarnya ini kami nggak berpikir demikian sih.
Kami berpikir mana yang lebih cocok aja dari sesuai kompetensi dengan latar belakang yang berbeda-beda.
Kami tidak berpikir harus non partai.
Karena kami mempercayai kalau dilihat dari formasi kabinet yang kami tawarkan banyak juga orang-orang partai politik gitu.
Justru kami ingin menekankan bahwa ada loh politisi-politisi, ada loh orang-orang partai politik yang juga kompeten.
Yang juga profesional dan mampu memimpin bidang-bidang kementerian bahkan menjadi cawapres.
Saya ke Mas Ubed.
Anda lihatnya seperti apa?
Anda lihat ada memang ini aspirasi bawah karena memang kompetensi mewakili dengan.
Dari banyak sekali kelompok-kelompok gitu ya.
Apakah memang itu atau memang ada aroma lain yang Anda cium gitu, Mas Ubed?
Ya, saya kira bisa dilihat sebagai sebuah tawaran yang memiliki aroma khusus ya.
Karena dari seluruh calon wakil presiden hanya satu yang dari partai politik.
Dan paling menonjol ya, itu dari Partai Golkar.
Ini ada apa gitu kan.
Sementara ada juga tokoh tokoh lain sebetulnya memiliki kapasitas untuk menjadi.
Kemudian yang kedua, ada misalnya dari basis sosial keagamaan yang sama itu muncul.
2 sampai 3 tokoh misalnya.
Ada Said Akil Siroj, kemudian ada Yakut Khalil Komas, ada Mahfud MD.
Yang secara kultural mereka berbasis Nahdliyin.
Jadi kalau bicara mengenai kesantrian pasti calonnya dari Nahdliyin gitu ya?
Nadine, betul.
Lain ya. Maksud saya.
Mengapa misalnya pertimbangan sosiologisnya itu sampai memunculkan tiga nama itu?
Bukankah NU adalah sebuah entitas yang sama misalnya?
Kemudian yang kedua dari Muhammadiyah juga kenapa misalnya hanya muncul Din Samsudin.
Kemudian dari pengusaha, kenapa muncul Nadiem Makarim?
Ini ada korelasi apa dengan PSI, kemudian Rusdi Kirana.
Jadi saya kira apa yang dimunculkan oleh PSI ini sesungguhnya adalah.
Sebuah tawaran yang menarik, tetapi di sisi lain sesungguhnya nampak konektivitas PSI dengan beberapa tokoh yang muncul ditawarkan oleh PSI.
Punya tujuan politik jangka panjang nggak sih selain pragmatisme jangka pendek yang ingin mencari perhatian aja gitu?
Oh jelas, PSI itu kan belum pernah ikut pemilu.
Dan pemilu 2019 itu serentak.
Maka kelekatan PSI dengan presiden lalu dengan wakil presiden itu menjadi penting.
Agar mendongkrak elektabilitas PSI kan.
Jadi kepentingannya sebetulnya lebih kepada bagaimana kemudian PSI mengalami lonjakan elektabilitas.
Tapi apakah kemudian misalnya tawaran yang dari psi ini kemudian diterima oleh publik?
Itu kan belum tentu.
Publik tentu misalnya masih memahami Golkar dengan berbagai latar belakangnya.
Kemudian Pak Erlangga itu latar belakangnya pebisnis misalnya.
Lalu masuk di kabinet.
Apakah itu cocok dengan Jokowi?
Ini kan juga pertanyaan publik yang kemudian publik berpikir.
Ke depan misalnya juga PDIP tentu tidak diam kan.
Kalau Pak Erlangga yang masuk, itu seperti memberi karpet merah untuk Pak Erlangga untuk 2024.
Apakah PDIP rela dengan.
Dan Anda mencium ada sesuatu gitu maksudnya dari keluarga.
Saya kira itu.
Ada ruang kemungkinan seperti memutus dengan PDIP gitu.
Ada kesan itu PSI kemudian menjauhkan Presiden Jokowi hanya mendekatkan dengan Golkar dan sebagian teknokrat ekonom.
Kemudian menjauhkan dengan partai-partai yang selama ini mungkin setia mengusung, misalnya PKB, P3 ataupun PDI Perjuangan gitu.
Membuat judul sendiri, memainkan sendiri kan.
Jadi terlalu suudzon juga.
Kalau memang sesuatu itu tidak ada.
Tapi dibuat-buat.
Yang kedua, ya di Mahkamah Konstitusi itu.
Saksi itu tidak harus selalu hadir di ruangan sidang Mahkamah Konstitusi.
Kan bisa menggunakan telekonferensi.
Ya, sudah disampaikan bisa menggunakan telekonferensi. Iya, nah, itu.
Di beberapa titik ya.
Kalau misalnya ada keraguan atau ada potensi ancaman.
Itu kenapa nggak dilakukan seperti itu?
Kan itu lebih baik.
Iya kan? Artinya kalau memang seperti itu bisa.
Memperkecil yang dikatakan potensi.
Jadi banyak cara lah.
Jadi jangan terlalu baper juga.
Kalau misalnya alternatif itu yang soal telekonferensi.
Tidak apa-apa Anda membuat framing seperti itu kepada kami.
Seolah-olah kami membuat isu drama.
Semoga Allah memaafkan.
Saya manusia, Siapa yang dimaafkan, Bang? Enggak, siapa yang berbuat salah maksudnya? Saya pribadi saya memaafkan. Enggak, siapa yang berbuat salah? Kan nggak ada.
Tetapi ingat loh, saksi-saksi yang menyampaikan kepada kami.
Bahwa mereka ketakutan.
Ya Mas Ade Irfan tolong minta maaf langsung kepada mereka.
Karena mereka menyampaikan kepada kami.
Mereka belum menyampaikan kepada kami bahwa kami sudah diancam bla bla.
Berapa total saksi, Bang Nasrullah? Yang mau jadi.
Berapa total saksi?
Yang sudah kita.
Daftar.
Yang sudah mendaftarkan itu lebih kurang hampir.
1.500. Tetapi itu Enggak, hanya semuanya menyatakan ketakutan yang sama.
Beberapa, hanya beberapa.
Terus kami sudah seleksi lagi.
Berapa itu termasuk mereka akan terpilih nanti.
Belum bisa saya buka, Mas.
Jadi karena ini sedang kami verifikasi mana yang relevan dan tidak relevan dengan bukti-bukti.
Ada saksi yang kami cari.
Ada saksi yang datang mendaftar.
Ketika yang mendaftar ini kami verifikasi.
Karena ada juga yang saksi mau memberikan kesaksian tentang tragedi tanggal 21 dan 22 Mei kemarin.
Kami anggap ini nggak relevan dengan dalil kami.
Kemudian ada juga saksi yang datang memberikan keterangan.
Tapi tidak ada kami dalilkan di dalam permohonan.
Sehingga kan nggak relevan.
Nah, ini sudah kami.
kalau enggak relevan
Ada sekitar.
Boleh tahu sedikit.
Ini umumnya saksi ini berkenaan dengan formulir C1 atau persoalan TPS atau bagaimana?
Ada yang formulir C1.
Ada yang terkait di.
Mereka menerangkan bahwa di TPS kami, Pak,
Kami tidak dikasih C1 asli yang hologram.
Yang dikasih fotokopi.
Banyak ya informasinya.
Sementara yang harus kami bawa ke MK.
Itu kan C1 asli yang hologram.
Sementara saksi yang ada di TPS itu tidak mendapatkan itu.
Itu sebagian besar ada di Jawa Tengah.
Pak Nasrullah, tapi bagaimanapun sekarang MK kemudian sudah menyampaikan ada alternatif.
Untuk konferensi pers, kemudian telekonferensi dalam pemeriksaan saksi.
Apakah itu kemudian nanti dirasa cukup jika MK memutuskan untuk melakukan perlindungan?
Dengan caranya sendiri misalnya.
Tanpa melibatkan lembaga lain.
Telekonferensi itu kan salah satu cara memeriksa saksi.
Dia bisa memberikan keterangan langsung.
Dari jarak jauh dengan itu.
Tetapi itu kan tidak membuat memberikan perlindungan.
Ada perbedaan.
Kurang berarti ya? Cara.
Bukan kurang, itu beda sekali.
Telekonferensi dengan perlindungan saksi.
Telekonferensi itu bukan sarana untuk memberikan perlindungan kepada saksi.
Pokoknya harus dikawal. Conference itu adalah
Gitu ya intinya ya. Mencegah tidak hadirnya saksi karena jauh dari tempatnya. Nggak bisa hadir.
Jadi digunakan mekanisme telekonferensi.
Ya, agar pemeriksaan saksi itu harus bersifat langsung.
Langsung itu adalah lewat telekonferensi.
Perlindungan dua hal yang berbeda dengan telekonferensi.
Maksudnya perlindungan itu bagaimana juga?
Bang Nas kan lucu juga.
Apakah misalnya ada kekhawatiran saksi-saksi yang diidentifikasi oleh paslon 02 ini.
Nanti kalau kami datang hadir di ruang sidang MK.
Kami keluar dari situ.
Ada ancaman potensi, apakah seperti itu?
Kalau ada seperti itu, kenapa tidak lebih baik telekonferensi seperti itu?
Dan telekomunikasi itu kan juga sifatnya juga bisa rahasia.
Begitu selesai di conference, selesai dia.
Artinya kan kalau misalnya di Jakarta dia hadir.
Ada potensi di wilayah Jakarta.
Jadi sebenarnya saya mau nanya.
Ade ini tidak setuju dengan ada perlindungan saksi.
Bukan tidak setuju, tapi.
Kalau memang setuju, kenapa Anda ragu kami minta perlindungan?
Kenapa Anda mencegah agar saksi kami tidak dilindungi?
Ada apa ini sebenarnya?
Agar semua saksi kami tidak mau menjadi
Memaknai sebuah peristiwa itu.
Lah, Anda yang berlebihan. Jangan-jangan memang tidak ada yang menjadi.
Anda yang kami minta kalian saksi kami dilindungi, kok Anda ribut?
berusaha agar pnk memperbutuhkan
Teror aja kepada publik seolah-olah ya yang dikatakan tadi.
KPU lah, petahana lah.
Akan melakukan teror-teror.
Padahal itu tidak akan mungkin terjadi.
Negara menjamin semua perlindungan hak-hak setiap warganya.
Mudah-mudahan nggak ada yang sakit perut dengar statement ini.
Kalau terjadi ada ancaman, kenapa tidak lapor kepada kepolisian?
Oke, jadi begini.
Misalnya kemudian jalur MK dan LPSK tidak terjadi.
Apa yang akan ditempuh oleh 02?
Untuk katakanlah melindungi para saksi-saksinya sekarang.
Dan memastikan adil.
Dan memastikan hadir.
Atau sorry, memastikan memberi kesaksian ya.
Itu lebih tepat memberikan kesaksian.
Itu akan kami pikirkan.
Kami juga biasa sudah selalu lawyer itu membuat second Plan. opinion kan?
Tidak bisa disampaikan di sini?
Tentu nggak tepat ya.
Kami membuka, Membuka. Karena masih menunggu.
Membuka langkah-langkah kami kepada publik.
Yang publik di situ itu ada yang akan berhadapan dengan kami nanti.
Bukan karena ada.
Jadi saya percaya.
Walaupun ada di 01, tetapi hati tetap ke
02 itu saya percaya itu.
Oke, baik. Terima kasih Bapak-bapak sudah berdiskusi malam hari ini.
Kita lihat tentunya sama-sama seperti apa persidangan yang akan terjadi besok ya. 01, 02, tapi 03. Oh, iya. Oh, 03. Itu.

Bis kota jurusan mana?
Baik, baik. Terima kasih.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.